Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia New Day.
Indonesia, khususnya Pulau Lombok, akan bersiap menyambut penyelenggaraan ajang balap berskala internasional dalam waktu dekat di sirkuit Mandalika, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Ada tiga event balap yang sedianya akan digelar, yakni Asia Talent Cup dan World Superbike 2021 serta World MotoGP Championship.
Ketiga ajang balap internasional tersebut akan digelar di tengah masa pandemi COVID-19.
Pemerintah pun memberikan syarat protokol kesehatan ketat, baik bagi para peserta ajang kejuaraan dan juga penonton.
Putuskan jumlah penonton 25.000 dengan syarat 2 dosis sudah divaksin lengkap dan pelaksanaan karantina untuk kru dan tim selama 5 hari. Ini untuk peserta. Kemudian vaksinasi untuk masyarakat dipercepat dengan
Lombok Tengah minimum 50% untuk dosis kedua, dan di penyelenggara membentuk Satgas Protokol Kesehatan untuk pengawasan di lokasi acara dan penyediaan masker secara gratis oleh Satgas dan TNI Polri.